Banget ribet. Ngapain bawa baju banyak? Iya, jadi bosnya Tika nelpon, terus udah gitu dia bilang.
Katanya disuruh tinggal di mes kantor di samping restoran. Jadi mendadak pindah deh.
Emang bukan yang itu warungnya, Bang? Kayaknya emang yang itu.
Nggak jadi beli. Udah jauh-jauh ke sini nggak jadi beli. Dompet abang ketinggalan, mau bayar pakai apaan?
Pur, ini ada rezeki buat kamu. Rezeki apa? Kolak pisang dari Neng Tika.
Loh, ini kan tadi kolak yang gue kasih sama Tika. Iya, Pur. Tadi juga bilangnya begitu. Soalnya.
Neng Tika udah mesen sama orang lain.
Berarti sia-sia dong gue ngasih. Enggak atuh Pur, itu teh artinya Neng Tika masih inget sama kamu.
Bener juga lu.
Masya Allah, saya mesti ngasih Bang Udin juga.
Oh iya bang, ini tadi Emput bikin puding buat Bang Udin.
Din, kok lo diem aja? Bilang makasih ngapa?
Iya bang, dimakan ya.
Bang Udin sehat?
Lo kok kagak nanyain kabarnya si Emput?
Iya nyak, kalau emput gimana?
Jangan ngeliat ke enyak. Lu ngeliat ke si Emput.
Ini bang, saya mau nyampein titipan dari Neng Tika.
Kagak usah. Udah bawa aja sana.
Iya nyak, makasih.
Saya pamit dulu ya, Mak.
Makasih ya, Yan.
Saya datang lagi nih.
Iya, Neng. Ada apaan, Neng?
Yang kemarin itu yang kue ada yang mesen.
Jadi saya mau ngambil.
Oh, seperti itu.
Masuk aja yuk. Yuk.
Bang Udin kapan main ke rumah?
Bang Udin sibuk ya?
Babe Emput mau ketemu Bang Udin.
Babe Embut mau ngapain ketemu abang?
Kan belum pernah ketemu.
Abang jalan dulu ya.
Mau ke mana, Bang?
Din, lu mau ke mana?
Lu di sini aja.
Ada tamu malah ditinggal.

Aku pilih dua dulu ya, Mak.
Plastiknya buat bungkus.
Hah? Dibayar sekarang?
Kirain ntar kalau yang mesen udah bayar.
Oh, nggak usah mak, biar nggak.
Pakai uang saya dulu.
Bawa apaan kamu teh, Tis?
Ini Pak, kolak buat buka.
Ulu ulu dapat dari mana kamu Tetis?
Bapak teh tadi tis nyari-nyari.
Kolak nggak ketemu, udah kehabisan.
Entisnya dikasih, Pak, sama Neng Tika.
Saudaranya Neng Laras.
Rezeki mah datang dari mana aja ya, Tis.
Iya, Pak, alhamdulillah.
Alhamdulillah, Bapak juga jadi juga.
Buka puasa sama kolak.
Ya Pak, rezeki orang berpuasa.
Barang antik dibeli Nona.
Neng cantik pada dari mana?
Habis beli kue, Pak Haji.
Kalau Pak Haji mau ke mana?
Aku habis kelapa muda.
Wah, seger tuh Pak Haji kalau dipakein es sama sirup.
Kamu suka juga?
Kita bisa kelihatan akrab.
Anterin saya ke gang 9 yuk.
Boleh nggak usah pakai helm?
Boleh sih, Mbak.
Tapi jadi salah.
Helm itu untuk melindungi kepala, biar aman.
Bukan masalah deket apa jauh, Mbak.
Pakai helm itu biar aman.
Oh gitu ya udah deh aku pakai biar aman ya.
Nah, gitu dong.
Di rumah saudara.
Yaudah boleh deh.
Malam ini aja, Pak.
Telepon dari siapa, Kak?
Dari bos kantor aku.
Katanya aku disuruh tinggal di mes kantor deket restoran.
Di sini yang jualan.
Dari tadi muter-muter gak keliatan.
Udah banyak yang berubah.
Lagian sih abang nggak nanya dulu. Nanya sama siapa? Nanya sama yang
Kalau nyampe rumah dengan selamat kan enak. Iya, harus pakai helm.
Waduh, Mbak. Uang pas aja 10.000. Receh ada, mau? Nggak apa-apa. Hitung sendiri ya.
Bang, numpang tanya bang, di sini yang jual pindang bandeng di mana ya? Bandeng? Iya.
Abang lurus aja, sebelah kiri ada warung kelontong warna hijau. Kok warung
Saya nanya yang jual pindang bandeng.
Ya di sebelahnya.
Oh, makasih, Bang.
Tadi bangkunya kotor, sekarang udah bersih.
Kenapa sih, Bang?
Jalan aja dulu.
Gue mau ngucapin terima kasih.
Kamu udah ngasih kolak gue.
Kan Mas Pur juga kasih kolak.
Gue mau nganterin kamu kerja.
Aduh, pas banget.
Lagi bawa baju banyak banget, ribet.
Ngapain bawa baju banyak?
Iya, jadi bosnya Tika.
Nelpon, terus udah gitu dia bilang.
Katanya disuruh tinggal di
Mes kantor di samping restoran.
Jadi mendadak pindah deh.
Emang bukan yang itu warungnya, Bang?
Kayaknya emang yang itu.
Ngajakin Tati pergi.
Beli.
Udah jauh-jauh ke sini.
Nggak jadi beli.
Dompet abang ketinggalan.
Mau bayar pakai apaan?